Paman Balapati mempunyai kanuragan yang begitu tinggi.
Dan kita tidak ada urusannya dengan beliau.
Ada penyusup! Ada penyusup!
Sedang menyerang Gusti Ratu Subang Larang.
Tidak sesulit seperti yang aku bayangkan.
Suara apa itu?
Sepertinya suara itu datang dari ruang pusaka.
Aku harus segera ke sana.
Nyi Rompang.
Apa yang kamu lakukan di sini?
Berhenti!
Jangan gegabah, Rai.
Mempunyai kanuragan yang begitu tinggi.
Tidak ada urusannya dengan beliau.
Baiklah, Raka. Ada penyusup! Ada penyusup! Sedang menyerang Gusti Ratu Subang Larang. Udah. Astagfirullahaladzim.
Urusan kami, Ayahanda.
Ini adalah pancingan.
Dan jika ayahanda pergi dari arena ini.
Rai Kian Santang bisa celaka, Ayahanda.
Baiklah, pergilah putraku.
Baik, Ayahanda.
Baik, Ayahanda.
Mau kabur ke mana kau?
Urusan kita belum selesai.
Lebih baik kita selesaikan.
Sekarang.
Tapi Rai, Ibunda Rai.
Jangan jadikan ibundamu sebagai alasan.
Tuntaskanlah apa yang sudah kita mulai.
Aku harus cepat menyelesaikan pertarungan.
Ini.
aku ingin segera menangani rakyatmu

Hahaha.
Keadaan Pajajaran semakin kacau.
Apa aku harus mengurusi Surawisesa?
Aku memanfaatkan kesempatan.
Untuk mencuri kitab Brajamusti.
Itu akan sangat berguna bagi Kanuragan.
Raka, tampaknya Ibunda sangat kesulitan. Lebih baik kita membantu Ibunda dengan menggunakan jurus lebur bumi.
Astagfirullah, Ibunda. Ibunda.